Inka Juli Kristiana dengan berani pernah melapor ke suatu lembaga swadaya masyarakat dan pihak kepolisian.
Karena mengalami kekerasan dalam rumah tangga dari suaminya selama kurang lebih 2 tahun.
Saat itu, ia sudah tak tahan dengan tekanan batin dan luka fisik yang dialaminya.
Inka pun dibantu untuk melapor ke Dinas Pemberdayaan Perempuan, Perlindungan Anak dan Kependudukan atau DP3AK Jawa Timur.
Selain mendapat berbagai bimbingan, ia juga meminta agar diberi pekerjaan.
Kini Inka menjadi berdaya bagi diri sendiri dan anak-anaknya.
Ia pun bisa berjualan ayam goreng di depan rumah kontrakannya.
Jika tidak melaporkan kekerasan yang dialami saat itu, Inka akan kebingungan untuk membesarkan anak-anaknya.
Jadi ya menjalankan semuanya, ya alhamdulillah agak mending lah untuk bisa membantu.
Dari usaha ini kan bisa untuk biaya anak-anak.
Jadi untuk bisa membantu kehidupan sehari-hari, untuk besarin anak-anak, biaya sekolah anak yang masih sekolah, kayak gitu.
Buat beli susu, beli pempes itu juga dari jualan ini.
Warga Jawa Timur yang melihat dan mendengar kekerasan terhadap perempuan dan anak.
Atau mengalaminya sendiri didorong untuk berani melapor.
DP3AK Jatim telah membuka

Masyarakat bisa mengirim pesan melalui WhatsApp atau bisa menelpon hotline.
Selama tahun ini hingga Mei, terdapat 77 aduan kekerasan yang masuk.
Alur pengaduannya cukup mudah.
Para pengadu bisa menceritakan kronologi kekerasan yang dilihat, didengar, dan dialami.
Bahkan di antara para pengadu ada yang menelpon hingga berjam-jam atau puluhan kali dalam sehari.
Untuk kasus tertentu, misalnya pengadu cemas, panik, atau terancam,
Akan langsung mendapat dukungan psikologis awal.
Baru setelahnya akan mendapat tindak lanjut dari petugas.
Setelah menerima laporan, petugas akan melakukan asesmen.
Berkoordinasi dengan pemerintah kabupaten kota dan memberikan perlindungan.
Upaya pemulihan dan pendampingan pun disesuaikan dengan
Kasus dan trauma yang dialami pengadu.
DP3AK Jatim mengatakan akan mengupayakan penangkapan pelaku dengan cepat.
Mengamankan korban, dan memberikan haknya seperti kesehatan dan pendidikan.
Dengan penanganan yang tepat, pengadu diharapkan bisa melupakan masa lalunya yang kelam.
Kembali ke kehidupan normal dan diterima masyarakat.
Polisi juga tentu sudah kerjasama dengan kita.
Yang pertama adalah menangkap pelakunya.
Kemudian korbannya tentunya.
Kita amankan di rumah aman kita.
Nah, selama 14 hari kita berikan perlindungan rehab.
Tentunya korban ini kita akan mediasi ke keluarganya.
Apakah kembali ke keluarganya?
Kalau akte keluarganya tidak ada atau tidak mampu.
Kita akan titipkan ke UPT milik Dinas Sosial.
Itu ada 11 yang UPT kerjasama dengan kita.
Berdasarkan laporan masing-masing kabupaten kota di Jatim.
Ke Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak pada 2020.
Jumlah kekerasan terhadap perempuan mencapai 901 kasus.
Dan kekerasan terhadap anak 1.347 kasus.
Pada 2022, jumlah kekerasan terhadap perempuan meningkat menjadi 968 kasus.
Dan kekerasan terhadap anak menjadi 1.561 kasus. Kanzata Marindora, Agadipa, Surabaya.